Jelang Lebaran tahun ini, ruas jalan tol Trans Jabar sepanjang 15 km akan dibuka secara gratis pada 9 Juni hingga 14 hari ke depan.
Ruas jalur tol Bogor Ciawi Sukabumi sepanjang 15 km mulai dibuka 9 Juni.
Tol akan kembali dibuka secara gratis khusus untuk kendaraan pribadi yang akan mudik maupun balik Lebaran tahun ini.
Tol ini juga akan dilengkapi tempat ibadah serta WC umum.
Pengerjaan tol sendiri rampung secara menyeluruh.
Dari 14 hari pembukaan sementara, petugas akan menerapkan sistem satu arah yang dilakukan secara bergantian.
Yakni 7 hari sebelum Lebaran dan 7 hari sesudah Lebaran.
Baik menuju Sukabumi maupun Bogor, mulai dari arah Ciawi hingga Cigombong, Bogor, Jawa Barat.
Tanggal 9, antara tanggal 9 atau tanggal 10, insya Allah Bocimi akan dibuka.
Namun hanya untuk satu jalur saja, yaitu menuju ke arah Sukabumi.
Kemudian diperkirakan kemudian itu satu arah ke Sukabumi sampai di kemungkinan adalah hari Kamis.
Nanti fluktuatif, kemudian di hari Kamisnya itu nanti akan kita buka berbalik arah, yaitu arus mudik kembali, yaitu dari hari Kamis hingga hari Minggu.
Jadi masyarakat yang
Mungkin rambu-rambu ada masukan dari Kasat Lantas untuk ditambah untuk lebih safe, Pak.
Berapa, Pak? Berapa jumlahnya? Tambang?
Rambunya mungkin saya tidak hafal, Pak ya.
Tapi sudah sangat banyak, tapi masih ada perbaikan dan kelengkapan dari Kasat Lantas.
Meski pengerjaan proyek tol sudah mencapai 75%, kondisi jalur sudah layak dilalui.
Dengan dibantu rambu-rambu jalan sementara untuk menghindari kemacetan di jalur utama menuju Sukabumi.